Ajar, akan kuhabisi kau dengan pedang pusakaku ini.
Tampaknya dia bukan orang biasa.
Terlihat dari jurus-jurus yang ia gunakan.
Dan hawa yang terpancar dari tubuhnya.
Mungkin dia masih keturunan darah bangsaku.
Dia adalah keturunan raja-raja.
Aku tidak boleh.
Dia tidak boleh dianggap remeh.
Kami tidak berhati-hati.
Maaf, Kisanak, ada yang terluka?
Kenapa Kisanak memakai
kisah kisah yang terjadi di dalam hidupku
Aku
kisah kisah yang terjadi di dalam hidupku
Ah!
kisah kisah yang terjadi di dalam hidupku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kisah kisah yang terjadi di dalam hidupku

Kau

Dasar cebuk bodoh.
Rupanya kalian ingin menantangku.
Kita serang dia, Ki.
Aku harus berhati-hati kepada kedua senjata yang mereka gunakan. Sebaiknya aku menjaga jarak.
Hei, jangan kabur kau. Apa kau bilang? Aku mundur. Aku tidak akan mundur. Kalian tidak usah khawatir.
Baru memiliki ilmu kanuragan yang lemah seperti itu saja, kalian sudah sombong. Baiklah.
Ya Allah, terima kasih. Kau telah mendatangkannya demi menyelamatkanku. Aku.
Benar-benar tidak menyangka ternyata ilmu kanuragannya sudah jauh meningkat.
Dia pun sudah kembali mendapatkan pusakanya.
yang terkenal di dalam diri dia itu adalah khanuragen yang menjaga jarak
Rasakan kalian.
Kurang ajar. Kalau begini terus, Ki Buntet dan Nyi Serentet akan kalah. Siapa orang ini sebenarnya? Tidak.
Bisa dibiarkan. Dan kalau sampai mereka berdua kalah, aku akan kehilangan Rara Santang. Sedangkan
Aku membutuhkannya untuk upacara Adiana Reswari. Baiklah, kalau begitu lebih baik aku
Menyembunyikan Rara Santang ke tempat yang lebih aman. Sambil menunggu waktu yang tepat untuk melakukan upacara.
Maaf, Kisanak, ada yang terluka.
Siapa Kisanak? Kenapa Kisanak memakai?
Jangan lari, Kian Santang.
Siapa orang itu? Kelihatannya dia sedang terburu-buru.
Dia pikir kita siapa? Main tabrak saja, terus pergi kabur.
Tidak apa-apa, Paman. Yang penting kita tidak terluka.
Mari kita lanjutkan perjalanan kita.
Hei, jangan lari, Kian Santang.
Gawat Gagak Lumayan. Ada yang mengenali. Kita harus pergi.
Hei, Kian Santang, jangan lari!
Bagaimanapun caranya, aku harus bisa keluar dari sini.
Ayahanda menungguku membawa pulang tombak Antaboga.
mungkin suaraku akan kembali lagi
sekarang lebih baik aku harus segera tinggalkan tempat ini sebelum terlambat